Semua itu pasti karena gue.
Karena Rifki maksain diri buat datang ke sekolah buat ikutan ngedance.
Maafin gue, botol kecap.
Walaupun gue dengar kabar ini, gue tetap gak akan nengokin lo.
Biar gue dan lo sama-sama jauh dari masalah.
Gue tuh bener-bener bingung ya.
Kenapa sih Rifki tuh gak pernah peduli sama gue?
Padahal gue tuh cuma pengen balik lagi kayak dulu.
Ya gue tuh nyesel apa yang udah gue lakuin ke dia dulu.
Itu gue bener-bener pengen berubah, tau gak?
Iya, Rin, gue tau kok.
Lo bukannya masih punya rekaman yang waktu Rifki bilang dia cuma mau mainin Michelle doang?
Yang dari Davin itu loh.
Kenapa lo gak share itu aja?
Pasti Michelle langsung kesel sama Rifki, marah, dan gak mau lagi deket sama Rifki.
Belum saatnya, Bel.
Itu kan senjata pamungkas.
Karena itu senjata pamungkas.
Gue bakal keep itu dulu.
Gue bakal ngeluarin itu nanti.
Sampai Rifki sama Michelle benar-benar pacaran.
Karena semua yang gue yakinin itu tuh cuman hoax sekarang.
Terus dari mana lo tahu itu hoax atau fakta?
Sini gue kasih tau.
Buat lo apa sih yang enggak?
Jadi ibu besok ada keperluan mendadak.
Oh, jadi mau dimajuin sekarang.
Nggak apa-apa sih, Bu, kebetulan sekali saya juga nggak ada meeting sama klien.
Baik, Bu, saya akan segera ke sana ya, Bu, ya.
Terima kasih, Bu.
Itu kan tempat kerjanya El.
Bagus deh kalau gitu.
Aku bisa ketemu El di sana.
Nggak usah. Pak, pak, pak, pak, pak, pak, pak, pak, pak, pak.
Jangan, Pak, jangan, jangan.
Jangan, jangan, udah, nanti biar karyawan saya aja yang beresin.
Ya ampun, saking kagetnya ngeliat papanya botol kecap.
Kenapa gue bikin masalah baru kayak gini ya?
madam preti pasti gak bisa berhenti
Ngamuk nih, Papa botol kecap bener-bener bikin gue trauma.
Gak apa-apa, Pak, gak usah khawatir.
Tolong ajak bapak ini ke table yang kosong.
Padahal aku harus bicara sama Michelle.
Maaf untuk ketidaknyamanannya, Pak.
Silakan, silakan. Riva antar ya.
Kamu, kenapa sih kamu selalu cari masalah terus sama saya?
Kamu tuh niat kerja gak sih, Michelle?
Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Saya nggak mau tahu, kamu harus dipotong gaji dan semua barang yang udah kamu jatuhin.
Kamu tumpahin, kamu pecahin.
Itu semua potong gaji kamu, kamu bayar ganti ruginya nih makanan ini.
Kalau gak ada orang habis kamu aku bikin.
sekarang kumutin ya kumutinin semua beli beli ini ya
kumputin ini semua beli belinya jangan sampai ada yang sisir nanti
Ketemu teman saya ada yang terluka.
Terima kasih ya, Deva.
Mohon maaf ya untuk ketidaknyamanannya.
Silahkan dilanjut makan minumnya.
Kalau bukan karena Aldino my mucho mucho love keponakanku satu-satunya.
Kenapa Om Roy ke sini?
Bukannya harusnya dia tuh jagain Rifki ya?
Apa jangan-jangan mau marahin Michelle lagi?
Aduh, semoga dugaan gue salah deh.
Michelle pasti ketakutan lihat aku.
Makanya sampai jatuhin piring seperti itu.
Apa jadinya hubungan aku sama Mila nanti?
Kalau aku nggak bisa membereskan masalahku dengan Michelle.
Sebenarnya ngapain ya papai botol kecap ke sini?
Apa dia masih kurang puas marahin gue?
Gue harap semua ini keputusan terbaik botol kecap.
Semoga lo cepat sembuh.
gembira buat awalnya
visa u penuh
Gue benar-benar minta maaf atas sikap bokap gue.
Jujur, gue malu banget.
Kenapa bokap gue bisa memperlakukan lo kayak gitu?
Gue sangat memahami kalau lo marah atau kecewa sama gue.
Dan lo berhak untuk lakuin itu.
Dan kalau memang kehadiran gue dan kedekatan kita itu cuma bikin sakit hati lo.
Gue janji gak akan lagi ganggu hidup lo.
Gue akan ngejauh dari lo, Sel.
Dan jauh di dalam lubuk hati gue.
Gue masih berharap kalau kita tetap bisa dekat dan berteman baik.
Michelle, tangan lo berdarah.
Michelle itu harus diobatin, kalau nggak nanti infeksi.
Udah gak apa, cuma luka kecil doang kok.
Shell, gue tahu banget lo pasti shock kan ngeliat bokapnya Rifki.
Ya, tapi tolong ya, Shell.
Jangan terlalu lama.
Mama marah sama Rifki.
Itu gak sepenuhnya salah Rifki kok.
Gue bukannya belain sahabat gue, tapi itu emang bukannya salah dia.
Gue juga gak tau gue harus kayak gimana sama Rifki, Pak.
Mau marah, kecewa, gue gak tau.
Gak apa-apa kok. Ya.
kalau lo makin pendem gue akan berhenti ngomong sama rifki ya
Lo pikirin baik-baik ya, Shell.
gue bakal pikirin kok gak siapa
Makasih ya, Pak.

mas sebentar ya om